Ini masih mengambang, masih abu-abu. Banyak yang bertanya jadi apa nggak jadi nih sebenarnya.
Nah, meskipun banyak mendapatkan tentangan di luar sana.
Full day school atau program sekolah satu hari penuh ini tetap maju jalan dari pihak Kemendikbud.
Kita tanya apa pertimbangannya bergabung dengan saya malam hari ini.
Ada Kepala Biro Komunikasi dan Layanan Masyarakat dari Kementerian Pendidikan dan juga Kebudayaan.
Ada Pak Aris Santoso. Pak Aris, selamat malam.
Pak Ari, kalau kita lihat ini seperti dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan terus maju.
Pantang menyerah untuk tetap mengajukan gagasan atau wacana full day school.
Kalau kita lihat juga beberapa waktu.
Jadi bukan program full day school, itu yang kata-kata yang salah.
Jadi itu adalah program penguatan pendidikan karakter.
Jadi nggak ada yang disebut kita tuh program.
Iya, nggak ada yang namanya program full day school.
Tolong teman-teman kata.
Kata full day school itu bukan kami yang membuat, tetapi itu menjadikan persepsi yang salah.
Karena media yang menciptakan kata-kata itu sehingga persepsi dari masyarakat seakan-akan.
Masyarakat anak-anak itu sekolah itu full day dari mulai jam 7 sampai jam 5 sore atau jam 4 sore seperti itu.
Itu yang disebut full day school yang salah.
Jadi tidak ada pengaruh dengan durasi jam belajar lebih lama lagi ya Pak ya?
Enggak, karena kan gini, hitung aja.
Kalau SD itu kan jam berapa? Jam 7 sampai setengah.
Kalau Sabtu itu kan cuma.
4 jam. 4 jam kalau dibagi 5 itu nambahnya cuma sedikit.
Nggak ada sampai satu jam.
3/4 jam ya.
Jadi di situlah kan saya katakan ini bukan kata full day school.
Karena yang 8 jam itu adalah jam kerja guru.
Bukan jam sekolah siswa.
Itu yang harus perlu diketahui.
Oke, jadi tidak akan berpengaruh pada durasi jam belajar anak-anak di sekolah, artinya akan tetap sama?
Ya, menambah sedikit karena yang Sabtu itu kan cuma 4 jam itu di.
Bagi ke 5 hari itu kan cuma 3/4 jam.
Jadi nggak terlalu banyak sehingga nambahnya.
Itu yang dikatakan, makanya yang kata-kata full day school itu tolong dikoreksi.
Jadi Senin sampai dengan Jumat tetap sama begitu?
Hanya jamnya saja yang Sabtu akhirnya dibagikan ke 5 hari ini.
Jadi ditambah sekitar
45 menit ya. Kalau logikanya kan gitu, sehingga nambahnya nggak banyak gitu loh.
Hanya 45 menit.
Betul, jadi segitu.
Ini berlaku di semua jenjang sekolah, Pak?
Artinya dari SD sampai dengan sekolah menengah?
Kalau SD itu kan memang sampai jam selesainya kan sampai jam 11.30.
Smp sampai jam 13 berapa gitu ya.
Itu kan jamnya memang segitu.
Kalau SMA SMK kan dari dulu kan sudah memang sudah penuh jadwalnya.
SMA SMK itu gitu loh.
Jadi di sinilah makanya yang SD SMP, karena memang program Nawacita itu kan penguatan itu diutamakan untuk SD sampai SMP.
Nah Pak, kalau untuk permasalahan.
Pendidikan, penguatan pendidikan karakter ya Pak.
Oke, ini akan diterapkan di semua wilayah, artinya di semua daerah di Indonesia.
Dan juga artinya di semua jenjang sekolah kah?
Karena itu memang.
Karena memang ini kan di Nawacita ya, sehingga harus dikuatkan semuanya, khususnya di SD sama SMP.
Jadi artinya tetap semuanya.
Itu di SD SMP itu lebih banyak lagi di situ.
Nah, kita tahu bahwa program kita yang intrakurikuler, yang kurikulum itu tidak ada sama sekali menambah di situ.
Karena sudah pakai Chrome 213, muatan karakternya sudah banyak.
Cuman karena makanya disebut penguatan program pendidikan karakter karena yang intrakurikuler yang kurikulum 13 ini itu ditambahkan lagi.
Karena memang bukan program baru ini yang menambahkan saja, yaitu di ini.
Nah, itulah yang ditambahkan.
Di situ, Mbak.
Pak Ari mungkin boleh lebih spesifik lagi, Pak.
Program penguatan karakter atau PPK ini seperti apa Pak secara spesifik ya?
Kalau kita lihat misalkan salah satu contoh misalkan untuk ekstrakurikuler, mesti anak-anak misalkan salah satunya adalah dia ikut pramuka.
Atau dia setelah sekolah dia bekerja sama dengan misalkan sekolah dengan madrasah dinia.
Mereka anak-anak ini masuk ke sana sehingga ada pelajaran agama khusus.
Dia bisa ngaji, ngajinya bagus, hafalan Qurannya bagus.
Ini salah satu yang disebut penguatan pendidikan karakter yang religius.
Tetapi juga tidak hanya itu juga, misalkan nasionalisme ikut pramuka, terus mestikan itu, terus gotong royong juga.
Mereka membantu orang tua, misalkan membantu orang tua di sawah dan lain-lain.
Misalkan itu adalah salah satu bagian penguatan karakter, yaitu kemandirian.
Kalau untuk tadi Pak Ari juga sudah menyebutkan bahwa PPK ini tidak akan ngefek, Pak.
Tidak akan berpengaruh kepada siswa siswi, murid murid, anak anak sekolah ini.
Tapi mungkin akan soal durasi, kalau kita ngomongin soal durasi akan berpengaruh lebih banyak ke tenaga pengajar.
Artinya ke guru-guru ya Pak untuk soal durasinya ya Pak?
Karena memang jam kerja guru itu kan kalau kita hitung kan 40 jam dibagi dengan pengulangan dan lain-lain.
Sehingga dibagilah dari 5 hari itu menjadi 8 jam.
Oke, tapi ini akan berefek, Pak, terhadap durasi mengajar para guru ini yang akan lebih lama.
Mungkin untuk tataran idealnya gagasan ini positif, tapi mungkin apa sudah mempertimbangkan hal tersebut?
Artinya para tenaga pengajar ini nanti akan ada di sekolah di durasi yang lebih lama lagi.
Pada saat ini kan sekolahnya kan misalkan anak-anak yang dengan model-model yang baru yang zonasi.
Dengan tidak ada sekolah unggulan lain-lain kan.
Dari anak-anak yang pintar sampai anak yang biasa saja.
Atau yang diskusi di dalam kelas itu.
Mungkin hanya dari
Anak mungkin hanya sekitar 20, sisa 10 anak ini, 10 anak ini itu bisa diajarin lagi setelah jam sekolah tadi itu.
Karena ini untuk meningkatkan kemampuan anak supaya lebih baik lagi.
Karena pada saat di dalam kelas nggak bisa. Nah, jam-jam ini itu kan disebut adalah dia memanfaatkan 8 jam ngajarnya dia.
Bekerjanya dia itu untuk meningkatkan kapasitas anak-anak itu agar bisa menyerap ilmu dengan baik.
Selama proses pembelajaran, Mbak.
Tapi kalau anak-anak yang sudah baik, ada yang sudah mengerti langsung, ini bisa dia langsung keluar dan lain-lain itu.
Ini yang disebut dia bertanggung jawab.
Dan karena guru itu tidak hanya proses mengajar saja, tetapi bertanggung jawab terhadap apakah siswanya itu mampu menyerap semua ilmu yang diberikan.
Jadi bukan sekedar ngajar, setelah itu ngerti nggak ngerti dibiarkan aja.
Bukan seperti itu.
Karena guru itu di dalam kelas ini ada proses pendidikan.
Proses pendidikan itu adalah salah satunya adalah dia juga.
Bertanggung jawab terhadap kemampuan anaknya agar bisa mengerti semua permasalahan itu yang anak-anak bedakan.
Tadi, Mbak.
Oke, dan untuk terakhir Pak,
Untuk Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan tetap akan jalan.
Artinya ini tetap akan dijalankan di tahun ajaran yang baru 2017.
Selama tidak ada peraturan presiden yang keluar untuk membatalkan ya Pak?
Karena kan gini, ini kan sebenarnya sekolah-sekolah yang sudah menjalankan pendidikan karakter ini.
Penguatan pendidikan karakter.
Kan sebenarnya udah banyak sekali.
Kayak Lab School di Jakarta, Lab School dan lain-lain.
Udah jalan semua ini sebenarnya.
Yang sekarang adalah sekolah-sekolah yang belum secara sekolah negeri itu yang didorong untuk ke sana.
Nah, sebenarnya bukan dibatalkan.
Kalau kita lihat baca dari Pak Presiden itu adalah menguatkan dengan menarik dengan merujuk ke Perpres gitu.
Artinya di sini peraturan pemerintah, peraturan menteri ini itu dikuatkan lagi dengan Perpres.
Karena melihat ini adalah ada keterlibatannya lebih banyak.
Karena ada Kementerian Agama, terus nanti PAN RB, terus kemudian keuangan dan Kemdikbud jelas.
Di sini juga yang utama.
Semuanya duduk bersama untuk menyelesaikan ini gitu.
Bukan berarti ini dibatalkan, tetapi dikuatkan dengan perpres tadi.
Oke, baik, terima kasih Pak Ari Santoso.
Kepala Biro Komunikasi dan Layanan Masyarakat dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Usai jeda berikut.
Netizen pun ramai berkomentar.
Mewarnai hari pertama tahun ajaran baru anak-anak sekolah.
Saya semangatnya dengan anak-anak sekolah tadi ya.
Udah mau langsung teaser ke jeda aja, commercial break ya.
Kita lihat dulu cuitan dari netizen kita.
Dari lini masa Twitter yang pertama.
Dari official akun resmi.
Dari Kementerian Pendidikan dan juga Kebudayaan.
Jangan lupa untuk kenali atribut yang akan digunakan di sekolah baru kalian nanti ya.
Berikutnya dari mantan Menteri Pendidikan dan juga Kebudayaan.
Dari Anies Baswedan.
Tahun lalu antar.
Kaisar di hari pertama sekolah.
Kaisar senang, abangnya lebih senang lagi.
Bagaimana cerita teman-teman yang mengantar anaknya hari ini?
Mungkin yang nggak sempat nganterin anaknya hari ini.
Besok bisa cerita lebih banyak.
Bagaimana mengantarkan momen anak-anak di hari pertama sekolah.
Kemudian berikutnya dari Sandiaga Uno.
Semangat untuk adik-adik di hari pertama masuk sekolah.
Semoga mendapatkan ilmu yang bermanfaat.
Dan berikutnya kita lihat.
Ini dia cuitan dari Angel.
Hari pertama.
Entah kenapa terpisah dengan teman-teman lama.
Teman baru makanya bekal baru.
Dan yang terakhir dari Firman Yursang.
Selamat sekolah hari pertama buat anak-anak Indonesia.
Selamat mengantar sekolah buat ibu-ibu terbaik.
Para penjaga generasi.